Wakil Ketua Umum PAN Taufik Kurniawan membela pernyataan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Yang menyatakan acara pengajian memang harus disisipi unsur politik.
Taufik meminta publik harus fair dan meminta tidak hanya menyalahkan komentar Amin Rais.
Sementara banyak tokoh lain yang juga bicara politik di tempat ibadah.
Wakil Ketua DPR ini juga merasa pemuka agama boleh memberikan tausiah politik di tempat ibadah.
Saya begini ya, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama.
Biarlah diberi kewenangan, dia memiliki ruang tersendiri untuk menyampaikan sesuatu kepada umatnya.
Jangan hanya masjid melulu ya. Ya, ini jadi harus fair lah semuanya ya.
Jangan kemudian yang ini Pak Amin bicara di masjid gimana, nggak usah Pak Amin, yang lainnya gimana gitu.
Pada saat menyampaikan pembicaraan secara politis di gereja, di lembaga-lembaga ataupun agama yang lain.
Itu juga harus diatur.
Sehingga.
Saya minta jangan ada subjektivitas ya, membuat suatu image opini di publik seolah-olah masjid ini tempat makar gitu loh. Ya.
Masjid ini tempat ibadah dan boleh siapa pun di situ untuk memberikan tausiah politik. Menganjurkan.
Sebelumnya, Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais kembali memunculkan kontroversi dalam sebuah ceramah yang digelar di Balai Kota DKI Jakarta.
Amin menyatakan acara pengajian memang harus disisipi unsur politik.
Ia juga menyebut tingkat elektabilitas calon presiden petahana.
Joko Widodo sudah going down alias anjlok.
Amin mengatakan demikian sambil menunjuk foto Presiden Jokowi.
Politik itu harus.
Malonga.
Ini.
And.
ini elektabilitasnya sudah going down
Sudah.

Seru nih. Nah, kata.
Menanggapi pernyataan Amien Rais, Profesor Syafi'i Ma'arif menyatakan kegiatan keagamaan.
tidak boleh diberikan kembali

Kepentingan politik praktis, menurutnya sekali agama dimasuki politik pasti akan dipergunakan untuk kepentingan pragmatis.
Dikutip dari detik.com, hal itu dikatakan Buya Syafi'i saat menjadi pembicara dalam kegiatan Sarasehan Kebangsaan di Gereja Santo Ignatius, Magelang pada hari Rabu.
Syafi'i Ma'arif meminta masyarakat menghindari kegiatan kampanye politik ataupun kegiatan lainnya di forum keagamaan seperti pengajian.
Buya Syafi'i juga mengimbau politikus harus bisa tampil secara beradab, saling menghargai dan tidak menyampaikan ujaran kebencian.
Jika reaksinya cukup ramai di masyarakat, bagaimana reaksi partai-partai politik yang ada di parlemen, baik yang ada di oposisi ataupun partai-partai pendukung pemerintah?
Sudah ada rekan saya Angga Dwi Putra yang siap dengan laporannya.
Hari ini bertugas di Gedung Parlemen Senayan Jakarta.
Angga, apa yang riuh rendah apa yang bisa Anda tangkap gitu dari pernyataan kontroversial ini?
Terutama dari partai partai pendukung pemerintah yang kayaknya ini kan mungkin agak resisten gitu ya.
Karena memang Amin Rais menjadi salah satu elit PAN yang masih bergabung dalam koalisi pendukung pemerintah ini.
Ya, selamat malam Budi.
Partai-partai koalisi pemerintah justru terlihat seperti sudah semakin terbiasa seperti itu.
Dengan apa pun yang dikatakan oleh Partai Amanat Nasional.
Atau dalam hal ini lebih spesifik adalah apa yang dikatakan oleh Amin Rais.
Karena memang sudah banyak yang bisa saya katakan tidak ingin berkomentar lebih jauh seperti itu.
Karena ya sudah biasa Amin Rais mengeluarkan kalimat-kalimat atau pernyataan-pernyataan yang menyudutkan Presiden Jokowi.
Ada satu pernyataan misalnya dari Partai Golkar.
Ace Hasan yang menyebutkan bahwa dia menyoroti soal going down.
Soal elektabilitas Presiden Jokowi yang going down.
Menurut Ace Hasan sendiri bahwa sebenarnya Amin Rais juga pernah memprediksi hal ini pada Pilpres 2014 dan ternyata salah.
Artinya memang apa yang dikatakan Amin Rais itu adalah sebuah bentuk upaya politik.
Karena memang kita tahu bahwa sejarah Amin Rais ini sudah semakin lama sudah semakin ingin.
Menjauh seperti ini, mengajak PAN menjauh dari koalisi dengan pemerintah seperti itu.
Dan dengan wawancaranya dengan CNN, saat itu juga Amin Rais juga menegaskan bahwa menjamin bahwa PAN tidak akan kembali masuk dalam koalisi pemerintah.
Namun di sisi lain kita tahu bahwa di Partai Amanat Nasional sendiri penentu suara bukan di Ketua Dewan Kehormatan, yakni Amin Rais.
Tapi tentu saja nanti pada saat rapat kerja nasional yang diselenggarakan, dijadwalkan pada bulan Mei 2018.
Atau bulan Juni, ini nanti pemilik-pemilik suara yang akan menentukan siapa calon presiden yang akan dipilih.
Apakah tetap bersama Jokowi seperti saat ini atau mungkin beralih dukungan ke Gerindra bersama Prabowo.
Atau bisa jadi misalnya mencoba untuk membuat satu poros lagi misalnya bersama Demokrat atau PKB.
Jadi memang nanti penentunya ada Rakernas.
Artinya memang di dalam tubuh PAN sendiri akan terjadi tarik-menarik kepentingan Amin Rais bersama Hanafi Rais.
Kemudian juga beberapa orang.
Yang satu kubu dengan Amin Rais ini akan mencoba membawa PAN keluar dari koalisi pemerintah.
Tapi ada juga beberapa politisi PAN yang masih ingin juga bergabung bersama koalisi pemerintah.
Jadi ini tentu saja sebuah upaya tarik-menarik di kubu PAN sendiri.
Dan yang menarik memang, Budi, bahwa di hasil survei terakhir elektabilitas Partai Amanat Nasional sini ini juga sudah semakin menurun.
Bisa jadi apa yang dilakukan oleh Amin Rais ini juga sebagai upaya.
Untuk menaikkan elektabilitas atau daya tawar Partai Amanat Nasional untuk mengambil suara-suara dari kalangan Islam seperti itu.
Karena kita tahu bahwa PAN identik dengan salah satu organisasi Islam yakni Muhammadiyah.
Ingin mencoba memperluas spektrum dari pemilih Partai Amanat Nasional dengan mencoba membawa isu-isu yang bisa dikatakan sukses ketika Pilkada Jakarta 2017 lalu.
Jadi ini yang menarik memang tugas atau.
Apa pesan sebenarnya yang dibawa oleh Amin Rais ini bukan hanya untuk misalnya menjatuhkan elektabilitas Jokowi.
Tapi juga untuk menaikkan elektabilitas Partai Amanat Nasional.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra atas analisa dan informasi dari Anda.